Ratusan rumah di kawasan RW 04 Kelurahan Cipinang Melayu, Jakarta Timur Minggu sore masih tergenang banjir.
Sejumlah warga terpaksa mengungsi di kolong jalan Tol Becakayu.
Menurut keterangan warga, air di kawasan ini mulai menggenangi pemukiman warga sekitar pukul 2.30 pagi.
Hal ini disebabkan hujan deras ditambah naiknya permukaan air Kali Sunter yang berada tak jauh dari rumah mereka.
Banjir di kawasan sempat mencapai ketinggian sekitar 1,5 meter dan mulai surut menjelang siang.
Hal ini dimanfaatkan warga untuk membersihkan rumah mereka dari sampah sisa banjir.
Hingga pukul 16.30, ketinggian air di RW 04 Kelurahan Cipinang Melayu masih mencapai sekitar 50 cm.
Sementara itu, sejumlah warga memilih untuk mengungsi ke dataran lebih tinggi di bawah kolong tol Becakayu.
Sejumlah wanita beserta anaknya.
Langsung mengungsi ke sini saat air mulai naik.
Air yang naik dengan cepat membuat mereka hanya bisa membawa sejumlah pakaian.
Dan untuk mengetahui informasi selengkapnya, kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di kawasan Cipinang Melayu, Jatinegara.
Selamat sore Dito. Dito, seperti apa kondisi banjir pada sore ini dan apakah ada penambahan warga yang mengungsi?
dito seperti apa kondisi banjir pada sore ini dan apakah ada penambahan warga yang mengungsi

Sisa banjir, di antaranya seperti lumpur dan sampah, karena memang banyak sekali material-material yang terbawa dari sungai yang akhirnya masuk ke rumah warga masyarakat yang saat ini sedang berusaha mereka bersihkan. Saat ini mungkin ada sejumlah warga, Anda bisa lihat mereka masih membersihkan kawasan pemukiman mereka dari sisa banjir, dan saya akan berbicara dengan salah satunya.
Halo, selamat sore Bapak, dengan siapa namanya?
Pak Tri, kita mau tanya nih, untuk masyarakat di sini sekarang kondisi gimana? Apakah masih sering mengungsi atau gimana, Pak?
Untuk sementara masyarakat sudah kembali ke rumah dan sudah dibersihkan rumah-rumahnya.
Jadi banjir ini emang mulai dari
Malam, dari jam 2 mulai air meluap, ini Kalisunter. Kalisunter ini sebenarnya kiriman dari Bogor ini.
Karena semalam diguyur hujan deras, jadi terjadilah meluap banjir dan sampai tingginya di depan rumah saya itu seleher orang dewasa.
Seleher orang dewasa segini kira-kira 1 meter 50 cm.
Betul, iya, selera orang dewasa.
Terus gimana? Warga masyarakat sempat mengungsi itu gimana? Saya sempat lihat tadi naik ke atas itu ke bawah tol jembatan ini ya, apa namanya, tol Becakayu itu, Pak? Ya?
Sebenarnya udah ada siapin pengungsian di kampus Borobudur di masjid, tapi kan sebagian ada yang tidak mau, jadi RT 1 itu maunya ada di jalan tol Becakayu.
Jadi memang maunya begitu ya. Untuk bantuan sendiri apa yang dibutuhkan masyarakat saat ini, Pak?
Untuk bantuan sebenarnya dari pagi ini pada belum makan. Dan saya tadi terus terang satu dus Indomie untuk warga RT 1. Saya yang masak.
Jadi belum ada bantuan dari pemerintah gitu?
Belum ada bantuan.
Selain makanan butuh apa lagi, Pak? Mungkin barangkali kayak disinfektan untuk membersihkan rumah atau apa gitu, Pak?
Sebenarnya sih semacam pewangi lantai, alat ngepel, ember, gitu kan, itu yang sangat dibutuhkan sama masyarakat.
Patrik, kita mau tanya, di sini emang daerah sering banjir atau gimana nih Pak nih?
Kalau Cipinang Melayu kelurahan ini bukannya sering lagi, ini bulan Februari sudah 3 kali banjir.
Tiga kali. Tahun-tahun sebelumnya gimana? Begitu juga?
Sama, emang ini termasuk yang paling aktif banjir kali.
Kalisunter. Oke, terus harapannya bagi pemerintah ke depan gimana, Pak?
Kalau saya sebagai masyarakat RT 1 RW 04 Kelurahan Cipinang Melayu, sebenarnya masalah tanggul itu nggak ada gunanya.
Justru itu menghambat sampah yang mau ngalir ke kali. Itu nggak ada gunanya sama sekali.
Kalau bisa dibongkar, diratakan sama seperti semula, biar sampah-sampah dari RT 6, RT 5, RT 3, 4 itu ngalirnya kan di depan rumah saya.
Itu biar langsung ke kali.
Gitu Pak ya harapannya. Oke, baik, terima kasih Pak Tri untuk waktunya. Semoga banjirnya cepat surut.
Ya, Sarah, tadi wawancara saya dengan seorang warga masyarakat di RW 04 Cipinang Melayu sendiri mengatakan bahwa memang di sini mengatakan bahwa tanggul kurang berfungsi dengan baik.
Sehingga memang dia berharap bahwa pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga memberikan solusi yang lebih baik sehingga kawasan di sini tidak lagi banjir.
Ya, terima kasih Arya Dita Utama, koresponden CNN Indonesia yang langsung melaporkan dari